PDI Perjuangan mengincar pos Kementerian Pertahanan dan Kebudayaan dalam Kabinet Pemerintahan Joko Widodo Ma'ruf Amin.
Namun terkait siapa yang akan menempati posisi menteri, PDIP menyerahkan sepenuhnya kepada Presiden Jokowi.
Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristianto membeberkan hasil pembahasan Kongres kelima di Bali terkait desain kabinet pemerintahan sesuai konsep Trisakti.
PDIP menilai pos Kementerian Pertahanan seperti TNI harus diperkuat agar bisa berdikari.
Pertahanan Indonesia juga harus didukung alutsista yang maksimal.
Sementara pos Kementerian Kebudayaan juga termasuk yang dibidik PDIP untuk menangkal isu radikalisme.
Namun Hasto menegaskan partainya menyerahkan kepada presiden terkait pos kementerian dan siapa yang akan mendudukinya.
Pertahanan, kita harus berdikari. Industri pertahanan yang kuat kita perlukan, TNI yang betul-betul profesional, tapi kemudian mampu menjadi kekuatan pertahanan yang efektif, kita perkuat dengan daya dukung industri persenjataannya misalnya.
Kemudian juga di bidang kebudayaan.
Nah, desain inilah kami sudah menyampaikan dalam sebuah kebijakan politik yang nantinya Ibu Megawati Soekarno Putri akan menyampaikan kepada Presiden.
Tetapi terkait dengan struktur itu kami serahkan kepada Bapak Presiden.
Dan untuk mengelaborasi lebih jauh terkait dengan hasil Kongres PDI Perjuangan,
Sudah ada anchor CNN Indonesia, ada Putri Ayuning.
Tias di Bali saat ini.
Putri, selamat malam.
3 hari sudah kongres ini berjalan, sudah ditutup oleh Ibu Ketua Megawati Soekarno Putri.
Apa kemudian rangkuman poin-poin penting yang Anda catat dari berlangsungnya Kongres PDI Perjuangan ini?
Reinhard, kita tahu sebelum Kongres kelima PDI Perjuangan ini mulai,
Sepekan sebelumnya sudah ramai sekali, banyak sekali hal yang diperbincangkan.

Dimulai dari percepatan kongres, banyak yang menduga apakah Megawati Soekarno Putri.
Ketua Umum PDI Perjuangan akan lengser atau sudah merencanakan pemberian kelanjutan tahtanya di kursi Ketua Umum PDI Perjuangan.
Dan juga kemudian berlanjut soal ramai dugaan atau rencana atau wacana adanya ketua harian.
Dan wakil ketua umum yang kemudian sudah dibantah langsung oleh Ketua Umum Megawati Soekarno Putri.
Bahkan di hari pertama Kongres kelima dimulai.
Kemudian soal percepatan, Megawati Soekarno Putri dan juga Sekjen Hasto Kristiyanto sudah mengatakan beberapa kali.
Bahwa ini hal biasa yang kemudian akan dimulai menjadi sebuah rangkaian ritual baru yang dilakukan oleh PDI Perjuangan.
Yaitu kongres dimulai bersamaan dengan pergantian pemerintahan.
Bagaimanapun juga ada tantangan besar bagi PDI Perjuangan di depan mata.
Pilkada serentak tentunya PDI Perjuangan menginginkan untuk bisa memenangkan sebanyak mungkin kepala daerah di seluruh Indonesia.
Untuk melengkapi rangkaian kemenangan yang sudah didapatkan PDI Perjuangan sepanjang 2019 ini untuk lebih memantapkan itu.
Dan selain soal isu ketua harian, kemudian wakil ketua umum, soal percepatan kongres.
Tentunya kita juga sempat membahas dan juga sudah ramai diperbincangkan tentang pidato Megawati Soekarno Putri.
Bagaimanapun sepekan, dua pekan sebelum dimulai kongres sudah ada dilihat ada gejolak antara hubungan Megawati Soekarno Putri.
Dengan beberapa partai koalisi yang sebelumnya tergabung dalam koalisi Jokowi Maruf Amin.
Tapi kemudian itu semakin dikristalkan lagi ketika Prabowo Subianto hadir datang sebagai undangan, termasuk undangan yang spesial, Reinhardt.
Karena kita tahu bisa dilihat dari pidatonya.
Betapa hangatnya Megawati Soekarno Putri menyambut Prabowo Subianto, mengeluarkan jokes yang sangat nyambung ya.
Jadi ketika kemarin saya menanyakan ini kepada Puan Maharani juga, Mbak Puan mengatakan memang ada chemistry khusus yang terbangun.
Antara Ibu Megawati Soekarno Putri dengan Prabowo Subianto. Dan itu tidak bisa dielakkan lagi.
Lalu apakah ini kemudian akan mengganggu konstelasi koalisi di Jokowi Maruf Amin?
Itu masih memang belum bisa dijawab secara gamblang karena memang ini semua masih cair hingga 20 Oktober nanti.
Hingga pelantikan presiden, semua pihak masih akan diperkirakan merapat ke kubu pemenang.
Karena bagaimanapun ini sangat gurih, bagaimanapun semua partai sekarang sedang memandang 2024 seperti apa.
Begitupun dengan PD Perjuangan yang saat ini di tahun 2019 ini sudah mau tidak mau menyiapkan, membicarakan 2020.
Itu disinggung dalam pidato Ketua Umum PD Perjuangan Megawati Soekarno Putri menyinggung Prabowo Subianto 2024.
Dekati saya. Jadi itu menarik sekali. Apakah kemudian itu sebuah kode adanya koalisi masih belum bisa ditentukan.
Karena memang masih cair semuanya. Kita bisa lihat nanti kemudian jika mendekati 20 Oktober.
Tapi bagaimanapun sekarang PDI Perjuangan juga sudah mulai menyiapkan beberapa nomenklatur, mengajukan beberapa nama kemudian untuk diajukan sebagai menteri-menteri yang mungkin bisa dipilih oleh Presiden Jokowi nanti, Reinhard.
Baik, Putri, bicara mengenai cair dan juga gurih, yang cairnya juga gurih adalah tentu kursi menteri yang terakhir Anda singgung tadi.
Ibu Mega terang mengatakan bahwa PDI Perjuangan harus mendapatkan yang paling banyak.
Kalau begitu dari dinamika yang terjadi di sana, Putri, sebetulnya pos-pos ataupun kursi-kursi menteri apa yang menjadi incaran dari PDI Perjuangan?
Ya, terkait soal itu memang ada beberapa nama.
Kalau misalnya kita lihat dari penyusunan kepengurusan dari ketua-ketua bidang kepengurusan DPP PDI Perjuangan yang baru 2019.
Ada beberapa nama baru, kemudian ada pos baru yaitu Ketua Bidang Kebudayaan yang memang sebelumnya ada pendidikan.
Yang kemudian dijabat oleh Tri Rismaharini. Kemudian untuk olahraga dan kepemudaan ada Eriko Sotarduga.
Tadi saya sempat bertanya kepada Sekjen Hasto Kristiyanto, apakah itu kemudian mencerminkan bahwa orang-orang ini yang terpilih
Yang kemudian disiapkan namanya untuk kemudian diajukan kepada Presiden Joko Widodo.
Untuk lebih jelasnya sekarang saya sudah bersama dengan Sekjen.
Hasto Kristianto, Sekjen PDI Perjuangan.
Mas Hasto, selamat malam.
Iya, Mas Hasto selamat dulu untuk ini dua periode ya, Sekjen luar biasa.
Jadi kita bicara soal kembali, soal nama-nama yang kemudian sudah disiapkan PDI Perjuangan untuk menempati kursi menteri.
Yang sudah diatur sekarang nomenklaturnya itu kembali tidak hanya soal jumlah tentunya.
Karena kalau jumlah bisa banyak, tapi kalau misalnya tidak signifikan tentunya itu tidak memuaskan.
Sedikit penjelasan dan apa sebenarnya yang disasar?
Antara struktur DPP dengan susunan kabinet dua hal yang berbeda.
Struktur DPP dirancang untuk menjadi partai pelopor dengan memasukkan unsur baru, yaitu adalah kebudayaan.
Ketua DPP bidang kebudayaan yang kami tekankan untuk memberikan warna keindonesiaan kita dalam perspektif budaya.
Dan itu dipegang oleh sosok yang mumpuni, yaitu Ibu Tri Rismaharini.
Sedangkan terkait kabinet, kami merancang bagaimana seluruh aspek.
Strategis dari kabinet itu sebagai penjabaran dari sebuah tujuan untuk mewujudkan Indonesia yang berdaulat.
Berdikari dan berkepribadian dalam kebudayaan.
Karena itulah terkait dengan kabinet, Kongres telah menetapkan Ibu Megawati Soekarno Putri.
Yang memiliki hak prerogatif untuk membahas hal tersebut dengan Bapak Presiden Jokowi.
Tetapi bagi Ibu Megawati Soekarno Putri, menjadi menteri itu bukan pegawai tinggi biasa.
Dia seorang yang harus menguasai hal ihwal kementerian yang dipimpinnya.
Seorang leader, seorang yang memahami tentang
Keindonesiaan kita, seorang yang telah dipersiapkan dengan baik melalui proses kaderisasi.
Dan juga penugasan sebagai kader partai sehingga dia unggul sebagai pembantu presiden.
Mas Hasto, tapi kalau misalnya mendengarkan beberapa penjelasan dari pidato-pidato Bu Mega.
Selama jalannya kongres, berdikari di pangan, kemudian perekonomian.
Dan juga ketahanan tadi Mas Hasto juga mengatakan.
Apakah itu kemudian yang disasar dan sudah disiapkan orang-orang terbaik dari PDI Perjuangan?
Untuk mengisi pos-pos itu?
Tentu saja kami melakukan sebagai.
Proses regenerasi kepemimpinan.
Begitu banyak pemimpin lahir dari PDI Perjuangan termasuk Bapak Presiden Jokowi.
Karena proses kaderisasi ini dilakukan dengan meningkatkan mekanisme kelembagaan partai.
Kami melakukan psikotes, kami melakukan penugasan kader.
Kemudian memberikan sebuah perspektif ideologis bagaimana kami ini adalah petugas partai.
Yang tunduk pada keputusan Kongres.
Di mana Kongres telah menetapkan sikap politik eksternal itu sebanyak 20.
Menang dua kali dan kami menuju ke kemenangan ketiga.
Dan untuk itu seluruh aspek politik pemilu legislatif, merancang undang-undang pemilu.
Dan juga merancang kabinet yang menjabarkan konsepsi Trisakti itu seperti apa.
Sudah kami bahas dan tiba waktunya nanti Ibu Mega berdialog secara intens dengan Bapak Presiden Jokowi.
Masuk kemudian beberapa nama yang sudah ramai di media nih.
Bagaimanapun kita, Mas Hasto juga pasti mengikuti itu.
Ada nama Pak Lauli disebut, kemudian ada nama Ibu Risma disebut.
Bahkan nama Pak Budi Gunawan juga disebut.
Ya, Ibu Risma memiliki kualifikasi sebagai seorang pemimpin yang terbukti berhasil merubah kota Surabaya.
Bahkan beliau konsisten menjalankan jabatannya sampai akhir.
Dan sosok perempuan yang tangguh yang memahami seluruh aspek strategis pemerintahan daerah.
Kalau beliau dipromosikan tentu saja merupakan hal yang baik.
Tetapi penugasan sebagai Ketua DPP bidang kebudayaan ini juga merupakan sebuah kehormatan.
Bagi saya pribadi misalnya sebagai sekjen dua periode, tetapi.
Jadi sekjen partai di dalam mimpi Ibu Megawati Soekarno Putri agar kami menjadi partai pelopor.
Memerlukan sebuah tugas, sebuah konsentrasi yang luar biasa.
Sehingga bagi saya tidak memungkinkan kalau itu harus melakukan rangkap jabatan.
Tapi bagi sosok seperti Pak Lauli dimungkinkan.
Karena beliau berprestasi menjadi Menteri Hukum dan HAM.
Dari aspek manajemennya, kepemimpinannya.
Dan kemudian kemampuan merubah Kementerian Hukum dan HAM.
Sehingga menjadi modern dan mampu.
Menjalankan tugas pokok fungsinya.
Ini merupakan keberhasilan dari Pak Lauli.
Tetapi apakah nanti akan menjadi menteri atau tidak?
Ibu Megawati Soekarno Putri yang punya hak untuk memutuskan.
Nomenklaturnya tentu saja berkaitan dengan rencana Presiden Jokowi.
Untuk membentuk sumber daya manusia Indonesia yang unggul dan maju.
Jadi kalau misalnya bisa dibayangkan.
Selain pos misalnya Kementerian Kebudayaan.
Apakah itu akan dipisah atau digabung atau
Ada tambahan apa lagi sih?
Ada berapa pos sih sebenarnya?
Kalau kita melihat bagaimana Pancasila.
Menjadi light star.
Yang dinamis menjadi pedoman.
Maka buat kami Kementerian Pendidikan sangat strategis.
Karena Kementerian Pendidikan ini kan shaping the future of the nation.
Dan ini harus dipadukan juga dengan Badan Riset Nasional.
Maka partai juga menyesuaikan.
Sehingga Badan Penelitian dan Pengembangan PDI Perjuangan.
Sekarang berubah nama menjadi Badan Legislasi dan Penelitian Partai.
Harus memimpin obor pergerakan rakyat.
Terhadap arah masa depan bangsa dan negara.
Partai harus memahami arah perkembangan teknologi ke depan.
Dan juga ekonomi digital itu juga menjadi semakin menentukan.
Maka partai dalam komposisi yang sangat simpel, 27.
Orang terus melakukan penyesuaian terhadap perkembangan dunia.
Dan kami akan memimpin ke sana.
Kami punya gagasan misalnya terhadap Kementerian Luar Negeri.
Yang dijabat dengan baik oleh Ibu Retno.
Bagaimana roh politiknya kita.
Misalnya kita pernah menjadi pemimpin bangsa-bangsa Asia Afrika tahun 55.
Membangun persaudaraan dunia.
Tatanan dunia baru yang dipidatokan oleh Bung Karno pada tahun 60.
Ini harus tercermin dalam sebuah program pokok dari Kementerian Luar Negeri.
Itu menjadi perhatian kami.
Pendeknya, Kongres telah memberikan sebuah guideline policy.
Bagi seluruh kementerian dari pemerintahan Pak Jokowi.
Untuk dimaknakan secara ideologis.
Di dalam menjalankan Trisakti tersebut.
Bagaimanapun tetap ada suara yang mirip-mirip dengan 2014.
Yang mengatakan ini partai terbesar.
Terutama rupanya berupaya untuk dalam tanda kutip mungkin menyandra.
Karena juga ada suara yang menyatakan dulu-dulu katanya.
Kalau dari di parpol lawan politik lain mengatakan ada.
Tidak ada tuh permintaan menteri secara terang-terangan.
Seperti itu secara terbuka.
Justru Ibu Mega berbeda.
Ibu Mega halaman depan, halaman belakang sama.
Di dalam forum kongres sebagai lembaga tertinggi pengambil keputusan.
Bahwa tugas partai untuk mendapatkan kekuasaan politik.
Melalui pemilu dan kemudian rakyat memberikan apresiasi atas kerja politik kami.
Dan wajar kalau PDI Perjuangan kemudian menempatkan kader-kadernya.
Itu diminta di dalam kongres.
Sehingga wajar ketika PDI Perjuangan mengusung Pak Jokowi.
Mempersiapkan Pak Jokowi sejak wali kota menjadi gubernur.
Dan kami menjadi kekuatan yang paling efektif di dalam mendukung Pak Jokowi.
Kemudian mendapatkan kursi terbanyak di dalam susunan kabinetnya.
Tetapi partai kami tidak pernah menyandera.
Partai memberikan dukungan terhadap seluruh kebijakan politik.
Tapi juga sekaligus memberikan arah terhadap kebijakan pemerintahan ke depan.
Itu hal yang wajar.
Di Amerika Serikat misalnya ketika Partai Demokrat berkuasa.
Otomatis kebijakan presidennya juga sejalan dengan platform dari Partai Demokrat tersebut.
Terima kasih, Mas Hasto.
Terima kasih sudah bergabung malam hari ini di CNN Indonesia Prime News.
Ya, itu dia tadi Reinhard sedikit perbincangan saya dengan Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto.
Tapi bagaimanapun kami mendapatkan informasi bahwa sampai saat ini.
Soekarno Putri, Ketua Umum PDI Perjuangan, masih belum pernah bertemu secara tatap muka secara langsung berdua.
Presiden Jokowi apalagi membicarakan soal nomenklatur.
Bagaimanapun juga itu semua sudah dibahas di Kongres kelima ini.
Jadi saatnya sekarang kita menunggu kapan pertemuan yang akan dilakukan oleh Ketua Umum PD Perjuangan.
Yang kemudian akan memberikan acuan atau saran kepada Presiden terpilih 2019-2024 Joko Widodo.
Baik, terima kasih Putri Ayuning Tias langsung dari Bali.